Anda masih bersama kami di layar Pemilu Terpercaya. Partai Demokrat.
Menjadi bagian dari koalisi Prabowo Sandi.
Mengaku enggan untuk ikut dalam proyeksi People Power.
Dan permintaan untuk mendiskualifikasi pasangan Jokowi Ma'ruf.
Menurut juru bicara Partai Demokrat Andi Mallarangeng.
Partai Demokrat memilih untuk menunggu perhitungan resmi dari KPU.
Dan tidak mau untuk ikut-ikutan untuk klaim kemenangan sepihak katanya.
Kita tetap harus berjalan dalam koridor konstitusi.
Dalam arti aturan main yang sudah ada.
Sehingga bagi kami, misalnya kalau bicara tentang people power.
Kami nggak ikutlah.
Kalau bicara tentang apakah bagaimana klaim kemenangan.
kita tunggulah sampai tanggal dua puluh dua
Oh, jadi nggak setuju dengan klaim kemenangan?
tapi dia ikutlah
Ikut sujud syukur waktu itu Partai Demokrat?
Gini, setiap orang silakan saja mencari keadilannya dan merasa bagaimana.
Tapi bagi Partai Demokrat, kami tunggu keputusan KPU.
Bahkan kami sekarang ini misalnya situng KPU.
Kalau ada yang mengatakan kalau bagaimana kalau situng KPU dihentikan saja.
Kalau tidak kami maunya dipercepat.
Tentang kecurangan dan segala macam.
Diskualifikasi katanya, sampai situ kah?
Itu tentu saja setiap orang boleh berpikiran dan berpendapat.
Bagi kami semuanya harus diikutkan atau dimasukkan di dalam proses.
Demokrat sendiri sebagai partai adalah partai independen.
Bukan underbow partai lain ataupun badan-badan lain.
Ataupun kelompok orang mana pun.
Jadi tidak perlu nurut juga dengan apa yang diinginkan Prabowo.
Kalau kami setiap orang boleh berpendapat.
Kami Partai Demokrat kalau ada masukan masukan kita pertimbangkan.
Dan membuat keputusan sendiri.
Tapi keputusan Partai Demokrat bukan karena tekanan pihak lain.
Ataupun ada keharusan dari pihak lain. Satu.
Sebelumnya Imam Besar FPI Rizieq Shihab.
Dalam rangkaian persiapan Ijtima Ulama ketiga. Karena dilakukan oleh 10 orang
Meminta masyarakat untuk melakukan jihad konstitusional.
Dengan mengepung Bawaslu.
Serta meminta KPU dan Bawaslu untuk mendiskualifikasi pasangan Jokowi Ma'ruf.
Dengan terus membimbing, mendorong, dan memotivasi masyarakat di semua daerah.
Agar segera membentuk panitia aksi bela negeri.
Untuk gelar aksi konstitusional.
Untuk kepung Bawaslu.
Dan laporkan kecurangan dengan bukti berupa fakta dan data.
Lalu selanjutnya kepung KPU untuk tuntut keadilan.
Dengan semangat jihad konstitusional.
Mendorong semua komponen bangsa.
Agar secara bersama-sama membentuk Panitia Nasional Aksi Bela Negeri.
Untuk menggelar secara besar-besaran aksi bela negeri secara konstitusional di ibu kota Jakarta.
Untuk kepung Bawaslu dan KPU dengan tuntutan diskualifikasikan Jokowi karena curang.
Secara terstruktur, sistematis, dan
Menang Pilpres 2019. Sementara itu ulama NU yang juga Ketua Umum Patriot Garuda Nusantara Nurul Arifin Husain atau
Lebih diakrab dengan Gus Nuril meminta umat Islam untuk bisa lebih bersabar dalam menunggu.
Hasil pemilihan Presiden 2019 menanggapi rekomendasi Ijtima Ulama ketiga pada Rabu.
Silam, di mana salah satunya meminta KPU dan Bawaslu untuk mendiskualifikasi paslon nomor
Urut 01 Gus Nuril menegaskan bahwa Ijtima Ulama biasanya dikaitkan dengan keputusan dalam
Ranah hukum Islam, bukan politik. Ijtima berasal dari kata ijma yang berarti kesepakatan, sedangkan
Ijtima adalah hasil konsensus tersebut. Bahwa Mas Jokowi kepengen dua kali, kepengen sekali lagi.
Jadi presiden dan Mas Prabowo kepengen sekali-sekali jadi presiden, itu biasa. Maka setelah
KPU melaksanakan pemilihan umum itu dan Pilpres itu, kita tunggu hasilnya. Jangan.
Libatkan rakyat, yang penelayan kembali lagi lah sebagai nelayan, yang petani kembali sebagai
Petani. Yang politisi sabar, innallaha ma'asobirin katanya. Berikutnya nama Kivlan Zen kembali ramai.
Diperbincangkan ketika Wakil Sekretaris Jenderal Partai Demokrat Andi Arief menyebut Purnawirawan.
Tersebut berbisnis demonstrasi massa. Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf Amin menduga.
Gerakan massa di kampanye Prabowo Subianto Sandiaga Uno selama ini merupakan arahan dari Kiflan.
tim kampanye nasional joko ingor amin ines nasrullah zubir menduga my gen purnawirawan
Tim Kampanye Nasional Jokowi Ma'ruf Amin, Inas Nasrullah Zubir menduga Mayjen Purnawirawan Kivlan Zein.
Menjadi dalang di balik pengerahan massa pasangan calon nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno.

Dugaan Ines tersebut berawal dari pernyataan politisi Partai Demokrat Andi Arief.
Yang membeberkan bisnis Pam Swakarsa Kiflan pada 1998.
Menurut Inas Nasrullah Zubir kepada detik.com,
Pertanyaan Andi yang terang-terangan membuka rahasia kubu 02 cukup mengejutkan publik.
Inas menambahkan calon wakil Presiden Sandiaga Uno mengeluh.
Telah mengeluarkan uang hingga 1,4 triliun rupiah.
Ia menduga biaya tersebut untuk membiayai pengerahan massa oleh Kiflan Zain.
Politikus Hanura ini meminta semua pihak untuk mewaspadai aksi people power.
Yang selama ini didengungkan pendukung Prabowo Sandiaga.
Sementara itu menurut juru bicara Badan Pemenang Nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Andre Rosiade kepada detik.com, pihaknya berkomitmen tidak akan mengikuti gerakan People Power.
Untuk memprotes dugaan kecurangan pemilu 2019.
Andre menambahkan BPN memilih menempuh jalur hukum ketimbang turun ke jalan dan berunjuk rasa.
Andre menambahkan BPN tak pernah memiliki niat mengintimidasi penyelenggara pemilu.
Namun ia menyatakan people power merupakan kehendak rakyat.
Sebelumnya, tudingan Kiflan Zain yang ditujukan kepada Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Mendapat balasan dari Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief.
Menurut Andi Arief kepada cnnindonesia.com,
Kiflan Zain merupakan komandan bisnis Pam Swakarsa bentukan ABRI.
Selain itu, Kiflan Zain mendapat untung ketika Pam Swakarsa membunuh puluhan orang.
Swakarsa sendiri untuk menangkal perlawanan kelompok yang menuntut demokratisasi.
Andi menduga Kiflan kembali muncul ke publik dengan memobilisasi massa.
Dan melontarkan pernyataan demi memperoleh perhatian Prabowo Subianto.
Ia menambahkan yang dilakukan Kivlan agar dapat menjalankan kembali bisnis yang dulu pernah dijalani pada 19

Apa nih aksi yang diakui sebagai people power ini dipertahankan? Bukankah pemerintah sudah menyediakan langkah konstitusional untuk sengketa pemilu?
Lalu apa juga yang akan terjadi nanti setelah penetapan KPU 22 Mei nanti?
Itu akan menjadi fokus atau topik kita malam hari ini.
Jawabannya akan bersama tiga narasumber malam hari ini.
Yang pertama saya harus ke mana dulu nih?
Paling cantik kedua setelah saya.
Ada Mbak Wahida Soe, penasihat kepemiluan kemitraan.
Mbak Ida, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Kemudian di depan saya.
Bapak-bapak, ada Mas Guntur Romli dari TKN Jokowi Maruf.
Selamat malam, Mas.
Kemudian ada Mas Miftah dari BPN Prabowo Sandi.
Fokus kita malam hari ini adalah people power dan strategi jelang penetapan hasil pemilu.
Ngomongin soal people power, tapi pertanyaan saya seberapa optimis dari BPN dan juga TKN.
Masih yakin untuk menang?
Seberapa besar klaim kemenangan dari masing-masing?
Tapi nanti jawabannya beserta apakah people power ini mungkin juga bisa digunakan.
Untuk membatalkan hasil penetapan KPU nanti ya.
Kita akan jeda terlebih dahulu, tetaplah bersama kami di layar pemilu terpercaya.
Udah siap, udah siap jawabannya.
Anda kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Jadi pertanyaan saya sebelumnya jelang berapa tadi?
sembilan hari lagi
Mukanya berbinar-binar sekali.
Hari lagi jelang 22 Mei, hari penentuan, nanti akan diputuskan siapa yang akan keluar sebagai presiden.
Dan juga wakil presiden terpilih.
TKN, BPN masih yakin untuk klaim kemenangan?
Mas Guntur dulu.
Iya, kalau TKN sampai sekarang ya masih.
Kalau kita melihat situng di KPU.
Kemudian juga dari hitungan internal kami bahwa kami optimis.
Ya, 56% Pak Jokowi, insya Allah.
Tapi resminya kita tunggu KPU lah tanggal 20.
Ya, kalau di BPN sendiri kita melihat memang ada perkembangan data yang mulai menarik sekarang ya.
Pertumbuhan data di daerah-daerah yang Pak Prabowo unggul dan sudah ada beberapa tempat yang diumumkan menang oleh KPU.
Misalnya di Bengkulu, di
Lembang, almost di Sumatera.
Udah lebih cepat daripada di air Jawa.
Tapi memang kita melihat.
Sesuai perhitungan?
Ya, kita melihat ada ledakan memang di Jawa Timur dan di Jawa Tengah.
Nah, ketika melihat ini, itu yang kita perhatikan bahwa ketika proses ini lurus lurus saja.
Mungkin kita bisa menerima dengan baik.
Tapi kenyataannya ini banyak kesalahan-kesalahan yang susah dikatakan itu sekedar faktor human error gitu.
Ketika dia terjadi masif.
Yang kita lihat ada kualitas kemenangan di beberapa daerah yang di tempat Pak Jokowi unggul itu.
Dia tidak bersih gitu ya.
Ada beberapa banyak kecurangan-kecurangan penghitungan dan juga.
Datanya dari mana, Mas?
Ya banyak ya.
Saya pikir yang terpublish di media sosial saja juga sudah sangat banyak ya.
Kemudian juga kalau kita melihat dari audit dan sudah diakui oleh KPU juga.
Itu hampir resultannya itu ada jutaan kan yang salah hitung itu kan.
Situng yang apa namanya berbeda dengan C1.
Ada C1-nya yang penggelembungan, ada yang terupload tapi C1-nya belum ada dan sebagainya.
Jadi itu yang pertama.
Dan yang kedua, saya pikir kalau kita melakukan objektifikasi ya.
Taruhlah misalnya pihak 01 klaim kemenangan dengan posisi yang disampaikan Mas Guntur tadi.
Tapi kita lihat juga kualitas kemenangan itu tidak sama lagi dengan yang terjadi dulu pada dua ribu.
Artinya tidak mudah juga bagi Pak Jokowi untuk bisa merayakan kemenangan ini kalau beliau menang.
Tapi hanya bisa berdasarkan itu saja, Pak.
Dan juga sama, ini kita kalau kita objektif ya.
Nah ini secara konstitusi kalau kita tanya Mbak Ida nanti itu kan juga gimana itu posisinya ya.
Kalau kita mau melihat kenyataan sekarang ini.
Posisi hasil pemilu sekarang ini tidak mudah bagi kedua belah pihak.
Makanya menjadi penting pemilu ini dilaksanakan secara bersih, jujur, adil tanpa ada kecurangan-kecurangan.
Ini yang tidak kita lihat kan.
Kita menenggarai ada banyak kecurangan dan ada.
Susah untuk mengatakannya human error gitu ya.
Ya, besok mungkin akan hari Rabu kalau nggak salah nanti Pak Prabowo akan menyampaikan temuan-temuan kita.
Bagaimana kecurangan-kecurangan yang terjadi menurut kita, dan mungkin bisa dibantah juga oleh Mas Guntur.
Mas Guntur, jadi dari statementnya Mas Miftah tadi, betul kualitas kemenangannya berbeda dengan
Ya saya kira kalau kembali ke soal menang ya menang menang aja gitu kan.
Nggak perlu banyak alasan, nggak perlu banyak argumentasi.
Itu kalau persyaratan persyaratan misalnya itu berapa calon, kemudian juga itu di beberapa provinsi.
Nah, tapi intinya bahwa soal kecurangan kecurangan yang dituduhkan itu silahkan dilaporkan.
Ada mekanismenya di situ, ada ke Bawaslu ya.
Kemudian nanti kalau memang tidak terima hasil KPU tanggal 22 Mei, maka silahkan ke MK.
Jadi daripada kita hanya melakukan propaganda dan tuduhan-tuduhan di media sosial.
Sebaiknya dipakailah prosedur prosedur yang sudah disepakati bersama.
Jangan seperti kata Pak Amin Rais, ya kan.
Dari situ awal soal people power bahwa dia tidak mau ke KPU, nggak mau ke Bawaslu, tidak mau ke MK, kemudian mau turun ke jalan.
Nah itu kan menurut saya itu kan pengkhianatan.
Karena peraturan-peraturan yang ada, undang-undang yang ada itu kan disepakati oleh kedua belah pihak.
Semua diputuskan oleh DPR.
KPU juga dipilih oleh DPR.
Bawaslu juga sama.
MK juga sama.
Di situ ada partai pemerintah, ada partai oposisi.
Aturan main sudah disepakati, tiba tiba tidak mau diikuti.
Itu kan disebut dengan pengkhianatan.
Itu yang saya sebut.
Oke, kita beberapa waktu atau beberapa minggu belakangan terbiasa dengan istilah people power, people power, people power.
Tadi Mas Guntur juga sudah menyampaikan dengan people power ini.
Anda melihat atau dari 01 melihat apakah dengan wacana digaungkannya people power ini menuju penetapan.
Menuju 9 hari lagi tanggal 22 Mei.
Memang akan bermuara pada penetapan 01 sebagai presiden dan wakil presiden terpilih kah?
Atau ini memang karena hanya semata karena kecurangan pilpres, kecurangan pemilunya kah?
Kalau saya melihat gini, saya tidak alergi dengan istilah people power.
Itu kan. Oh, enggak.
Hal yang lumrah dalam hal politik.
Cuma maksudnya itu apa di situ?
Menurut saya demokrasi adalah people power.
Di mana situ adalah kedaulatan rakyat itu ada di tangan rakyat.
Tetapi kalau yang dimaksud adalah kita tidak mau mematuhi secara prosedur yang ada.
Undang undang yang ada, melawan pemerintah, melawan KPU, melawan MK.
Nah, itu yang bukan people power, itu sebenarnya people baper.
Kalah pemilu kemudian mau mengerahkan massa.
Ini berbeda persoalan di situ.
Makanya kita kembali ke soal bahwa di mana prosedur itu ada, silakan masuk.
Pelanggaran silahkan di Bawaslu, kan begitu mekanismenya.
Anda nggak setuju nanti 2 Mei silakan.
Kan prosedurnya seperti itu.
Itulah yang sudah kita sepakati bersama.
Mau yang namanya pemerintah, mau namanya oposisi, sama-sama menyepakati aturan-aturan yang sudah ada. Apabila.
Kalau itu dilanggar ya Anda berhadapan dengan negara, berhadapan dengan polisi.
Kalau ya itu yang kita lihat saat saat ini.
Nah ini maksud saya gini ya, saya mungkin harus luruskan juga Mas Guntur.
Saya pikir tidak ada yang beyond law yang dilakukan oleh.
Hari ini kita, hari-hari belakangan kita melihat divisi advokasi kita menyampaikan laporan kepada Bawaslu.
Dan kita mengikuti prosedur.
Kita menggugat misalnya pasangan 01 untuk dibatalkan misalnya.
Itu memang karena kewenangannya ada di Bawaslu.
Belakangan ada tambahan B katanya.
Kita lihat aja Bawaslu-nya.
Jadi kita pikir tidak ada langkah-langkah untuk beyond hukum itu nggak ada.
Ya kalau ada yang ngantar ke Bawaslu terus ada yang demo dukung, saya pikir sah-sah aja lah ya.
Yang saya maksud tadi ucapan dari Pak Amin Rais.
Itu yang menyebutkan.
Pak Amin Rais posisi di BPN apa itu?
Ya maksud saya Pak Amin berpandangan seperti itu.
Tapi ya kita hormati saja. Yang jelas yang
Pernyataan itu nggak bisa dihormati.
Karena dia mengajak kita untuk melanggar peraturan yang sudah ada.
Itu kan if clause. pelanggaran terhadap
Pak Amin mengatakan kalau Anda curang, kalau Anda lancung, ya itu wajar saja.
Kalau Anda curang, Anda lancung, ya saya pikir people power yang turun ke jalan itu sah-sah saja.
Tapi kan tadi Mas Guntur mengatakan ya ikuti aturan negara, kita ikuti.
Ini sekarang kita sedang lapor ke Bawaslu.
Kita tunggulah hasilnya seperti apa gitu.
Tapi saya mau garis bawahi ya.
Mungkin agak sedikit berbeda.
Ini mungkin bisa saya sampaikan di sini.
posisi pak prabowo hari ini
Posisi Pak Prabowo hari ini akan berbeda dengan 2014 saya pikir.
Karena di 2014 itu saya berbeda pandangan dengan Mas Guntur yang dia bilang menang menang aja.
Quality kemenangan itu penting saya pikir.
Anda kalau menang tidak besar misalnya, bagaimana Anda mau running republik ini?
Anda membutuhkan dukungan dari politik.
Kemudian Anda kalau, nah yang kedua, kalau Anda menangnya jujur, kita akan terima gitu.
Dan itu mungkin yang terjadi di 2014. Pak Prabowo.
Yang saya nggak setuju.
Kalau propaganda kecurangan-kecurangan terus.
saya nggak mau terima
Saya nggak mau terima. Saya nggak mau terima.
Jangan ngomong soal jujur dengan curangan terus dong.
Ya makanya jangan ngomong jujur sama kecurangan mulu.
Gitu loh.
Tuduhan-tuduhan seperti itu yang nggak saya terima gitu loh.
Ya silakan aja nggak terima.
Nanti saya kasih.
Saya harus memotong.
Nah, ini perbedaannya dengan yang sebelumnya.
Bahwa kalau kemenangannya jujur, dia tidak ada melakukan kecurangan-kecurangan.
Saya bisa berdebat panjang dengan Pak Guntur misalnya soal kecurangan.
Coba misalnya keterlibatan kepala-kepala daerah.
Dalam mendukung pasangan 01.
Itu gimana pandangannya?
Kemudian ada oknum-oknum penegak hukum yang melakukan tekanan-tekanan.
Dan di bawah itu terjadi. Sebutkan.
Anda hanya bicara soal ini ada kepala daerah siapa?
Oknum itu siapa?
Dan apakah Anda sudah membuat laporan?
Atau hanya mau propaganda bahwa ada kecurangan.
Tidak jujur. Dengan data.
data itu gimana
Gimana?
Tidak ada gitu loh. Udah apa nggak?
Anda kalau polisi itu jelas lah.
Lapor ke Propam.
Udah saya jelasin nih.
Kepala daerah memobilisasi dukungan di Riau.
Yang menang siapa?
Di situ Prabowo.
Wah, itu.
Nggak ada urusan.
Nggak ada perbedaan.
Anda itu yang bikin-bikin.
Itu kan udah di press.
Anda sudah lapor nggak?
Bukti laporannya mana? Ada.
Mana bukti laporannya?
Jelas di Guntur itu.
Jangan hanya
Kita laporkan ke aparat.
Itu di delay-delay.
Tapi kalau itu memberatkan 02.
Itu langsung diproses.
Saya korban black campaign di Bareskrim.
Sampai sekarang nggak ada.
saya sendiri yang lapor
Bapak-bapak, ini ada.
Itu memang terjadi.
Itu maksud saya, kualitas kemenangan itu berbeda sekarang.
Kalaupun memang Mas Guntur mengklaim Pak Jokowi menang.
Jadi saya pikir.
Ya lanjutkan saja pemerintahan ini.
Kalau memang Anda.
Merasa melalui pemilu yang jujur.
Tapi di bawah itu.
Ada kecurangan-kecurangan yang terjadi.
Dan tidak diakui gitu loh, bro.
Kecurangan Anda selalu kecurangan.
Datanya nggak selalu disebut.
Nanti saya akan kembali ke Mas Guntur lagi.
Tadi sudah.
Propaganda terus.
mungkin mbak ida udah lagi sakit kepala nih
Ngeliatin berdua bapak-bapak ini.
Tanggapan Anda dengan tambahan B di belakang brutalnya itu?
Tanggapan Anda seperti apa?
Anda melihat hal yang sama juga, Mbak Ida?
Wacana yang mengedepan akhir-akhir ini.
Memang kayaknya begitu negatif pemilu kita ya.
Padahal sebenarnya kan kita perlu mengapresiasi.
Capaian-capaian yang ada.
Baru pemilu ini misalnya.
TPS dipantau langsung oleh pemantau.
Oleh pengawas TPS.
Dulu kan hanya tingkat desa.
Kemudian baru kali ini.
Ada 138 lembaga pemantau pemilu yang diakreditasi.
Pemilu yang lalu 21.
Jadi dari sisi partisipasi masyarakat.
Dari sisi jumlah pemantau sebenarnya.
Apalagi kemudian dengan pemilu ini masa rentak.
Antusiasme masyarakat untuk memantau setiap proses tahapan itu juga sangat tinggi.
Sehingga mestinya itu kita apresiasi.
Hal hal seperti itu.
Nah, terus yang kedua.
Bicara tentang kecurangan.
Data yang valid tentang itu penting untuk dibuktikan.
Kebetulan kami memantau di Jabodetabek ya.
Saya dari kemitraan.
Kami memantau di Jabodetabek.
Kunci partai di lapangan itu kan saksi.
Tapi kemudian kami menemukan tingkat kehadiran saksi sangat minim di TPS.
Di daerah Jakarta saja.
Ada TPS yang nggak ada saksi 01 dan 02, 01, 02.
Tapi kemudian ada.
Ini kan masih wilayah Jabodetabek gitu kan.
Bagaimana di daerah itu.
Nah, itu kan sebenarnya mata dan telinga partai kan di situ.
Mata dan telinga paslon kan saksi.
Nah, bagaimana kemudian paslon dan ini menyiapkan itu?
Bagaimana melakukan gugatan jika kemudian data valid dari saksi itu kemudian tidak ada gitu kan.
Nah, itu satu evaluasi kami gitu ya.
Kemudian dari partai sendiri, rata-rata tingkat kehadiran partai itu hanya 3 sampai 5 per TPS.
Agak jarang menemukan TPS yang sampai 7.
Kemudian di Bawaslu sendiri waktu pelatihan saksi yang dibiayai oleh negara, kemudian juga kehadiran Pak saksi.
Satu partai pun sangat minim.
Sementara kan perlu pembekalan untuk mengetahui lebih detail tentang itu.
Nah, kemudian yang ketiga.
Jika ingin kemudian mengangkat pelanggaran, penting melihat tahapan inti dengan tahapan pelengkap.
Mana yang tahapan ini kan penghitungan manual ini disaksikan oleh para saksi partai.
Kalau ada generalisasi bahwa oh curang, bla bla bla, sangat curang.
Loh, posisi partai Anda di TPS itu seperti apa?
berarti tidak menjalankan fungsi dong
Kok sampai kemudian begitu generalisirnya, oh curang, sangat curang gitu karena.
Penting dipertanyakan fungsi saksi di situ.
Nah itu, nah makanya mungkin.
Nah, penting kalau kemudian dipersoalkan adalah tadi apa namanya situngnya itu memang ada kesalahan.
Tapi kemudian penting dicek apakah itu kemudian berimplikasi pada hasil pemilu.
Sementara yang dihitungkan itu manualnya yang disaksikan oleh ini.
Nah, mungkin penting proporsional melihat seperti itu.
Nah, apakah dengan adanya gerakan atau people power ini bisa kemudian nanti mendiskualifikasi atau membatalkan hasil 22 Mei nanti gitu?
Dan juga mungkin ramai belakangan itu karena ada ajakan untuk mengepung Bawaslu.
Nanti kita akan bahas.
Tapi kita akan jeda terlebih dahulu.
Bapak-bapak, Mbak Ida juga, kita akan kembali usai jeda berikut, tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Anda kembali bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Dua bapak-bapak yang depan saya udah gatel katanya mau komentar.
Silahkan habis ini komentar.
Tapi saya mau putarkan dulu ada satu video, mungkin bisa dibuka komentarnya apa tentang video berikut ini.
Boleh saya minta buka?
Dengan terus membimbing, mendorong.
Dan memotivasi masyarakat di semua daerah.
Agar segera membentuk panitia aksi bela negeri.
Untuk gelar aksi konstitusional.
Untuk kepung Bawaslu.
Dan laporkan kecurangan dengan bukti berupa fakta dan data.
Lalu selanjutnya kepung KPU untuk tuntut keadilan.
Dengan semangat jihad konstitusional.
Mendorong semua komponen bangsa.
Agar secara bersama-sama membentuk Panitia Nasional Aksi Bela Negeri.
Untuk menggelar secara besar-besaran.
Aksi bela negeri secara konstitusional di Ibu Kota Jakarta.
Untuk kepung Bawaslu dan KPU.
Dengan tuntutan diskualifikasikan Jokowi karena
Curang secara terstruktur, sistematis, dan masif.
Serta segera tetapkan Prabowo sebagai pemenang Pilpres.
Oke, itu bagian dari people power, perjalanan atau proses people power atau bukan?
Mas Guntur, saya tanya tanggapan Anda, makar atau bukan nih?
Kalau menurut saya itu provokasi ya.
Provokasi yang tidak patut diikuti.
Ya khususnya ya kalau kita melihat catatan dari Habib Rizik.
Gitu ya. Habib Rizieq itu waktu di Indonesia itu keluar-keluar katanya mau jihad di Palestina.
Sekarang dia tinggal di Mekah, yang dekat sekali dengan Palestina, dengan Gaza.
Kenapa dia nggak ke Palestina? Kok malah mau jihad ke Indonesia?
Jadi saya mempertanyakan ucapan ucapan dia dengan tindakan tindakan dia.
Terus kemudian tuntutannya mau diskualifikasi.
Loh, kok mau diskualifikasi? Kalau memang yang menang Jokowi, kok mau diskualifikasi?
Kemudian soal tuduhan, misalnya soal curang masif, kemudian terstruktur dan sebagainya.
Itu kan bukan hanya omongan dari dia, itu harus diputuskan oleh yang namanya pengadilan.
Oleh harus ada putusan hukum gitu loh.
Nggak bisa orang menuduh orang lain curang.
Nuduh curang aja nggak boleh, gitu kan.
Kalau Anda tidak punya bukti untuk kemudian menuduh curang, saya bisa menuntut.
Ya seperti itu. Kenapa? Karena semua ucapan kita, apa yang kita lakukan.
apa yang kita lakukan itu terkait dengan
Dengan hukum yang ada yang berlaku di negeri ini.
Jadi menurut saya provokasi provokasi seperti yang dilakukan oleh Habib Rizik tadi.
Jangan diikuti. Kita kembali kepada prosedur yang sudah ada.
Oke, Mas Miftah, kok ketawa Mas? Kenapa Mas?
Saya juga baru lihat videonya.
Baru lihat, oke, udah dari apa? Akhir-akhir April.
Apa namanya ya, lagi sibuk di dapil nih. No.
Tapi di grup-grup ada rame.
Cuma poinnya saya pikir poin dari sana adalah yang Habib sampaikan.
Mungkin saya nggak sampai ke situ ya.
Mungkin pada pendukung 01 yang memang teman-teman FPI bagian dari pendukung Pak Prabowo.
Saya pikir aksi kejalanan bahkan pada batas yang tertentu.
Dia dilegalkan dalam demokrasi asal mengikuti aturan main ya.
Tapi yang penting di situ kan jelas.
Itu sebenarnya secara konten tidak ada yang salah ya.
Karena yang berhak untuk membubarkan apa, mendiskualifikasi pasangan calon itu kan Bawaslu.
Dan sekarang memang ada sedang proses.
Dan itu ada syarat-syaratnya.
Dia mesti 50% plus satu daripada jumlah provinsi di Indonesia.
Kemudian mesti disertai bukti-bukti yang kuat.
Dan dari pihak BPN 01 sudah menyampaikan itu.
Dan mungkin seruan Habib adalah ya udah kita lagi ada yang menyampaikan ke Bawaslu.
Dukung dengan aksi massa.
Ya saya pikir itu sah-sah saja ya.
Yang nggak boleh itu kan anarkis ya.
Ya, mudah-mudahan nanti.
Hasilnya baik.
Secara formal itu tidak anarkis. Kalau memang terbukti.
Kalau memang ya enggak lah saya pikir. Enggak.
Di mana salahnya? Nggak ada itu.
Ada aksi parlementer, ada aksi dalam ruangan, aksi jalanan, itu kan biasa aja.
Yang nggak boleh kan aksi aksinya dia melanggar hukum.
Lapor juga sama polisi kan Asia.
Aksi-aksi follow up kan adalah dengan mengepung Bawaslu.
Pada minggu lalu ketika Kiflan Zin dan juga Egy Sujana gitu.
Kemudian follow up-nya lagi dijadikan tersangka apa dugaan.
Saya jujur ya, saya berpikir saya nggak ngerti.
Menurut saya itu juga aksi yang tidak perlu ya.
Polisi menetapkan Bang Egy sebagai tersangka, tuduhan makar.
Saya nggak tahu ya, saya generasi yang berbeda dengan Pak Guntur.
Saya generasi milenial.
Bagi saya makar itu ya gerakan jatuhin presiden pakai senjata gitu.
Kudeta itu makar.
Jadi kalau sebenarnya dia berbeda pandangan yang ekstrim.
Bahkan di Amerika, Ku Klux Klan aja itu dibolehkan.
Jadi saya pikir ya kalau orang berbeda pendapat dengan rejim.
Kemudian aparat hukum menetapkan dia sebagai tersangka, menuduh makar.
Saya melihatnya yaitu agak overreacting juga.
overreacting nggak lebah ya
Lebay alias bahasa anak mudanya gitu maksudnya.
Anda dengan saya beda pendapat.
Tapi Anda nggak pernah tersangka jadi makar gitu kan.
Kemudian banyak BPN juga yang beda pendapat dengan satu.
Tidak ada yang namanya mereka jadi tersangka.
Atau Pak Prabowo sendiri yang menjadi sangan Pak Jokowi misalnya kan.
karena tidak juga sebagai tersangka sebagai makar

Jadi konteksnya bukan hanya beda pendapat.
Ketika masuk dalam konteks misalnya.
Ada ucapan ucapan verbal yang ingin memaksakan kehendak.
Seperti yang dilakukan oleh Bang Egy Sujana.
Kemudian tidak mau patuh kepada KPU dan sebagainya.
Itulah yang berbahaya.
Itu kan ada hasutan.
Ada hasutan untuk menolak atau tidak mengikuti prosedur prosedur undang undang yang sudah ada.
Dan apalagi ya pasal makar itu kan ada di.
Tetapkan dalam sistem hukum kita.
Mengesahkan hukum seperti itu.
Jadi kita kembali.
Untuk BPN tadi yang mengajukan ke Bawaslu ya saya dukung.
Ya memang tempatnya di situ.
Silakan kalau memang menemukan.
Proses.
proses seperti itu
Tetapi kalau hasutan-hasutan, ajakan yang ingin tidak nerima KPU, tidak nerima Bawaslu.
Mengepung KPU, mengepung Bawaslu.
Kemudian ingin memaksa meminta diskualifikasi.
Itu yang menurut saya pelanggaran.
Oke, saya udah dibisikin produser saya karena durasinya sangat terbatas.
Mbak Ida dulu.
Jadi empat ya.
Boleh, boleh nanti habis ini dilanjutin di depan.
Mbak Ida, jadi terakhir apakah people power ini bisa mendiskualifikasi atau membatalkan nanti 22 Mei?
Dan artinya gini, orang-orang yang kemudian kemarin dijadikan tersangka sebagai dugaan makar gitu.
Apakah orang-orang ini memang layak diproses secara hukum kah?
Oke, saya lihat ada dua hal di sini.
Ada people power dengan diskualifikasi ya.
Tuntutan dari BPN ya.
People power sendiri sebenarnya kan bisa bermakna negatif, bisa positif, bisa netral gitu ya.
Jika kemudian people power dimaknai misalnya menunjukkan.
Kekuatan rakyat kemudian mengontrol sesuatu.
Kayak misalnya pemilu kemarin people power sebenarnya.
Kan mereka rakyat menunjukkan kedaulatannya untuk memilih pemimpin yang disukai.
itu bagian dari ppp
Nah, itu satu.
Yang kedua, people power dalam makna positif juga.
Misalnya menggerakkan masyarakat untuk mengontrol proses.
Agar sesuai dengan koridor yang ada itu juga.
Itu juga positif.
Tapi jika kemudian menggerakkan masyarakat atau bergerak bersama untuk kemudian melakukan sesuatu yang inkonstitusional.
Ini yang penting untuk diwaspadai bersama.
Kalau kita melihat ya rekaman-rekaman video.
Pra aksi dan saat aksi begitu banyak kalimat-kalimat yang memang menurut saya itu agak keluar dari koridor people power dalam konteks positif tadi gitu.
Sudah mengarah kepada inkonstitusional.
Ada ketidakpercayaan pada jalur konstitusional.
Ada upaya menggerakkan masyarakat untuk turun.
Kata-kata kepung aja itu sudah nggak netral.
Kenapa mesti KPU?
Kan bisa saja mari datang ke Bawaslu, kenapa harus kepung?
Kemudian wacana muncul, wacana permusuhan.
Dia musuh kita, kita siap.
Musuh juga lebih siap.
Kok bukan dalam kontestasi yang positif?
Nah, mungkin diksi-diksi itu juga sangat mempengaruhi publik.
Dan yang paling dikhawatirkan begitu banyak hoax hoax yang menyebar.
Yang semua melibatkan Rusia.
Kemudian pengintai data KPU Rusia dan segala macamnya.
Entah kenapa itu apa salahnya Rusia sampai selalu dilibat-libatkan.
Kemudian untuk bicara diskualifikasi.
Dalam undang-undang pemilu itu ada dua hal yang memang.
Boleh singkat saja.
Pertama, apabila, nah gini.
Apakah tuntutan diskualifikasi itu dalam konteks seperti yang dimaksud dalam undang-undang?
Misalnya gini, diskualifikasi dalam undang undang itu dalam konteks pelanggaran politik uang.
Yang bisa dibuktikan bahwa terjadi dengan sistematis, masih terstruktur.
Itu yang kemudian bisa membatalkan peserta.
Yang kedua dalam hal dana kampanye.
Apabila dia tidak melaporkan laporan awal dana kampanye.
Dan tidak melaporkan laporan penerimaan dan penggunaan dana kampanye.
Itu kemudian muncul diskualifikasi.
Nah, kemudian kalau konteks penghitungan suara yang dipersoalkan.
Kemudian TSM itu nanti di MK.
Tidak di Bawaslu dengan KPU.
Yang punya hak untuk membatalkan keterpilihan pasangan calon.
Tidak di Bawaslu.
Bawaslu konteksnya itu di dua itu.
Itu pun kemudian tidak di Bawaslu.
Tapi kemudian rekomendasi Bawaslu dieksekusi oleh KPU.
Nah, itu penting.
Mbak Ida, Mas Guntur, kemudian Mas Miftah, terakhir masing-masing 40 detik lah ya.
Nggak boleh kurang, nggak boleh lebih.
Nanti saya dimarahin produser ya.
Apa persiapan dalam menghadapi 22 Mei?
Kurang lebih 9 hari lagi.
Ya kalau kami itu lebih banyak berdoa.
Banyak berdoa.
Karena udah optimis banget ya. Ya.
Lebih baik kan seperti itu.
Berdoa, kemudian ya kita tenang saja.
Nunggu apa yang terjadi pada tanggal.
Pengumuman seperti apa.
Tapi kami juga ingin memberikan dukungan.
Memberikan terima kasih kepada KPU, kepada Bawaslu, semualah.
Terlibat atau berduka cita untuk keluarga KPPS yang meninggal dan sebagainya lah.
Bahwa pemilu 2019, pemilu yang katanya sangat tersulit.
Di dunia ini dengan sistem dan kita juga masih melihat saat ini.
Tapi kita masih berterima kasih bahwa aman ya.
Dengan suasana yang katakanlah yang bisa kita lihat untuk saat ini.
Oke, BPN apa yang akan dilakukan atau strategi untuk menghadapi 9 hari lagi?
Saya pikir, saya nggak tahu ya.
Yang terjadi di luar sama di dalam tuh agak berbeda ya.
Yang jelas 22 hari lagi apa pun hasilnya.
sembilan hari lagi
9 hari lagi. Yes, I'm sorry. Tanggal
Hari lagi.
Nah itu kan kita melihat ya kita tunggu saja proses itu.
Dan yang jelas Pak Prabowo itu seorang negarawan ya.
Dan udah terbukti juga dalam banyak periode kehidupan beliau.
Orang bilang dia begini begitu, tapi faktanya sejarah mengatakan dia sebagai pribadi yang demokratis.
Tapi ada riak-riak ini biasa juga.
Cuman memang media sosial kadang-kadang memanas-manasi kita.
Tapi mudah-mudahan Ramadan ini bisa cooling down.
Yang jelas siapa pun yang menang, dia harus menang jujur, tidak curang.
Dan dimenang secara konstitusional.
Dan siapa pun yang kalah mungkin ini bagian daripada demokrasi bisa menjadi oposisi yang kritis.
Oke, insya Allah ya.
Kita akan pantau juga bagaimana riak-riaknya 9 hari ke depan dan juga mungkin setelahnya akan seperti apa. Boleh.
boleh tiga puluh titik boleh
Satu hal Mbak gini ya.
Begini ya, teman-teman yang provokasi terusnya itu penting melihat sebenarnya apa namanya mood masyarakat ya, mood masyarakat.
Boleh jadi masyarakat juga jenuh.
Setiap hari disuguhi dengan hoax, disuguhi dengan apa namanya seolah-olah sudah nggak benar banget pemilu ini.
Nah, mari tempuh mekanisme yang ada.
Dan yang paling penting, kuatkan bukti.
Karena pemilu kemarin itu sepanjang data pelanggaran itu tidak mampu menunjukkan bahwa signifikan dengan perolehan suara.
Memperoleh perolehan suara itu mungkin agak sulit untuk kemudian sesuai yang diharapkan gitu.
Dari yang saat ini mempersoalkan atau yang menggugat proses.
Oke, baik, terima kasih Mbak Ida.
Mas Guntur, Mas.
Miftah, terima kasih atas kehadirannya di layar Pemilu Terpercaya malam hari ini.
Kita masih akan kembali usai jeda berikut, tetaplah bersama kami.